Pemirsa, salah satu yang dikhawatirkan dalam penyelenggaraan pemilu serentak 2024 adalah munculnya para buzzer.
Bahkan dalam penyelenggaraan pemilu 2019 silam, para buzzer ini berhasil memperkeruh suasana dan juga memecah belah persatuan serta kesatuan Indonesia.
Menko Polhukam Mahfud MD mengaku kesulitan mengatasi permasalahan buzzer ini.
Untuk itu masyarakat diimbau lebih berhati-hati dalam menerima informasi terutama di media sosial yang selalu digunakan oleh para buzzer untuk memperkeruh suasana. Sulit diidentifikasi ya. Kadangkala setiap orang menjadi buzzer untuk siapa pun. Kadangkala A menjadi
Buzzer untuk nyerang si B, besoknya sudah nyerang si C, dan itu silang. Jadi kalau itu lalu semuanya dilarang, itu bisa ribuan setiap hari orang disebut buzzer. Yang disebut buzzer resmi yang katanya dibayar itu selalu katanya-katanya. Ketika ditanya siapa yang bayar, siapa yang mengorganisir, tidak ada yang bisa membuktikan juga.
Dan itu terjadi kepada semua pihak. Taruhlah kalau Anda menyebut Buzzer itu adalah seorang kelompok pembela pemerintah gitu.
Yang lawannya yang selalu nyerang pemerintah caranya sama dengan yang menyerang ini. Lalu siapa yang disebut buzzer? Siapa yang membiayai? Kan sama-sama.
Mahfud MD juga menyerukan pemilu diselenggarakan secara damai. Menko Polhukam ini mengingatkan tujuan utama dari pemilu adalah memilih pemimpin bersama.
Pemilu serentak 2024 akan diselenggarakan kurang dari 7 bulan lagi.
Pemilu kita itu kalau di darat secara umum damai. Saya selalu mengatakan, dan Pak Tito menjadi saksi dan pelaku.
2019 itu 2 atau 3 tahun sebelumnya udah panas. Ini sudah kurang 4 bulan lagi pendaftaran akhir untuk capres maupun caleg untuk penentuan daftar calon tetapnya nantinya.
Ini alhamdulillah kita damai-damai aja. Yang rame hanya di medsos, di udara, kekerasan-kekerasan fisik di bawah, bentrok-bentrok antar massa.
Nampaknya alhamdulillah sampai sekarang terjaga.